Sebanyak 9 rumah yang berada di bantaran rel kereta api di Kota Solo, Jawa Tengah terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Api dengan cepat membesar dan membakar 9 rumah yang berada di bantaran rel kereta api Solo, Jawa Tengah.
Petugas pemadam kebakaran yang datang ke lokasi sempat kesulitan untuk memadamkan api akibat akses masuk yang sulit.
Sejumlah rumah bahkan harus dihancurkan secara manual untuk memudahkan petugas memadamkan api.
Api baru dapat dipadamkan beberapa jam kemudian.
Api diduga berasal dari korsleting listrik dari salah satu rumah yang terbakar.
Tapi ditinggal pergi atau gimana, Mas? Dari listrik oh, ngapunten, dari listrik rumah warung Bupati, konsleting listrik. Listrik? Oh, bukan kompor berarti. Nggih, bukan kompor, konsleting listrik. Konslet listrik.